Ini kartu nama saya, tolong Ibu hubungin saya secepatnya.
Baik, nanti kami kabari Bapak.
Ya udah kalau begitu kita pamit.
Oma, itu papa sama mama.
Jadi benar, Al.
Kamu sudah menikah.
Dan mamah kamu sendiri.
Gak tahu apa-apa.
Why you're hiding it from me?
Kamu gak memperkenalkan istri kamu ke mama.
Kamu sembunyikan pernikahan kamu dari mama.
Dan kamu sengaja minta mama tinggal di rumah lain.
You lied to me.
Bilang rumah ini sudah dijual.

Untuk memberi info soal itu.
Kami harus konfirmasi dulu.
Kepada orang tua angkat yang bersangkutan.
Mereka keberatan atau tidak.
Kalau datanya diberitahukan kepada orang lain.
Yaudah kita pulang aja ya sayang.
Ada kesempatan untuk bertanya dan mereka.
Mengizinkan untuk memberikan informasinya.
Tolong Ibu hubungin saya secepatnya.
Baik, nanti kami kabari Bapak.
Ya udah kalau begitu kita.
Mobil tadi cuma kebetulan searah.
Kalau nggak bisa hati-hati mendingan pulang aja deh.
kalau misalkan istrinya garam jadi pegang udah tau ya pake heels
Siapa perempuan itu, Al? Kenapa kamu gak pernah cerita ke Mama?
Suster, tunggu di sini dulu ya. Saya mau turun dulu. Jagain Rena.
Pak, tunggu sini ya, saya kembali lagi nanti.
Oma jangan lama-lama.
Ya, Rena di sini sama suster ya. Tungguin Rena ya, Sus ya.

Kerasa ya. Udah 2 bulan loh, Mas, pernikahan kita.
Udah banyak rintangan sebenarnya yang kita hadapin.
Jujur aku bahagia, Mas.
Sekaligus aku juga takut.
Jadi semakin hari semakin pendek.
Semakin pendek waktu yang tersisa.
Untuk aku buat kamu untuk jatuh cinta sama aku, Mas.
Tapi aku selalu berdoa sih, Mas, sama Tuhan.
Aku selalu berdoa mungkin suatu saat nanti.
Pada akhirnya kamu akan bilang sama aku, Mas.
Aku cinta sama kamu, Andi.
Dihapus air matanya.
Ya.
Dihabisin makanannya.
Kau pernah gak berdoa tentang hubungan kita?
sampai jumpa lagi